Mantan Direktur Utama PT Pertamina Karen Agustiawan ditetapkan sebagai tersangka kasus dugaan korupsi pembelian aset milik Rock Oil Company di Australia.
Kasus ini disebut merugikan negara senilai lebih dari 500 miliar rupiah.
Pihak Kejaksaan Agung menyebut bahwa keputusan pembelian perusahaan minyak di Australia itu merugikan negara 568 miliar rupiah.
Jaksa Agung Muda Pidana Khusus mengatakan pada 2009 lalu, PT Pertamina mengakuisisi aset milik Roc Oil Company di Australia yang bernilai 31 juta dolar Amerika.
Pembelian aset di Australia itu ditaksir merugikan negara 568 miliar rupiah.
Dalam pelaksanaannya, penyidik menemukan adanya penyimpangan dalam pengusulan investasi yang tidak memberikan manfaat atau keuntungan bagi PT Pertamina dalam rangka penambahan cadangan dan produksi minyak nasional.
Semula Kejaksaan.
Agung telah memeriksa 67 saksi dan menetapkan BK, mantan pejabat Direktorat Hulu Pertamina sebagai tersangka.
Lalu dari hasil penyidikan lanjutan, jaksa menetapkan mantan Direktur Utama Pertamina, Karen Agustiawan sebagai tersangka.
Ketika proses akuisisi itu ada hal yang menyimpang atau bertentangan dengan hukum prosesnya.
Sedikit saya sampaikan.
Ada prosedur misalnya.
Harus ada feasibility study-nya.
Itu belum tuntas proses pembelian aset itu dilaksanakan.
Kemudian secara intern, secara organisasi yang seharusnya itu kan mendapat persetujuan dari Dewan Komisaris.
Tanpa persetujuan itu, transaksi tetap dilaksanakan.
Kami masih melakukan langkah-langkah pendalaman mencari alat bukti sesuai yang disyaratkan dengan KUHP. Tak berhenti sampai di situ, Kejaksaan Agung telah